Rasa dari kopi memang pahit, tapi jika diolah dengan tepat, keuntungan yang dihasilkan bisa berbuah manis.
Siapa sangka ampas kopi yang biasanya jadi limbah tak berguna ternyata bisa menjadi peluang yang membawa untung.
Di Bandung, Jawa Barat, Iqbal Aminullah mengolah limbah ampas kopi menjadi tali jam tangan yang unik.
Usaha ini ia tekuni di tengah pandemi COVID-19.
Limbah ampas kopi diolah terlebih dahulu melalui proses fermentasi.
Untuk mendapatkan satu lembar vegan leather atau kumpulan serat bakteri.
Membutuhkan waktu satu bulan tergantung tingkat ketebalan yang diinginkan.
Sekali produksi, Iqbal bisa menghasilkan 50 tali jam tangan yang dijualnya secara online.
Harga yang ditawarkannya cukup terjangkau, berkisar antara 250.000 hingga
Rp450.000. Kenapa memilih jam? Karena memang kapasitasnya masih kecil. Gitu.
Tapi kalau misalkan suatu saat nanti saya lebih maju mungkin ya.
Kapasitas saya akan lebih besarkan, mungkin bisa bikin tas, sepatu, dan yang lain-lain.
Sama seperti kulit sintetis pada umumnya gitu.
Tidak kalah kreatif, sebuah permukiman yang merupakan kampung tematik di Kelurahan.
Pardomuan, Kota Pematang Siantar, Sumatera Utara, dihiasi ratusan payung nan cantik.
Lukisan di payung-payung ini adalah karya seniman lokal Kota Pematang Siantar.
Ajang lomba lukis bernama Payung Gelegar Nusantara ini.
Digelar secara online pada Rabu lalu dan diikuti oleh berbagai kalangan.
Mulai pelajaran mahasiswa serta para seniman lukis.
Hasil karya dikumpulkan dan akan dipamerkan pada Desember mendatang.
Meski masih berada dalam kondisi pandemi, kreativitas seniman lokal di Kota Pematang Siantar.
Diharapkan terus terasah agar mampu bersaing di tingkat nasional. Tim Liputan CNN Indonesia.